Soalnya mama sama aku udah perlunya sama Boy, Beb.
Apa kabar, Tante?
Kabarnya baik, Boy.
Tapi hati tante tuh ces-ces pelang begitu, teriris-iris, sakit tau.
Hahaha, Tante, pasti gara-gara si Ian ya.
Ini mah cantik sih.
Karena Reva itu pakai apa juga cantik sebenarnya.
Ah, pinter kamu.
Mbak, saya mau yang ini.
Tapi kalau misalnya ada kurang kayak sentuhan Indonesianya ya kita masih bisa kok milih butik yang lain.
Kamu tenang aja, Reva.
Tante akan ngajarin kamu bagaimana.
Caranya pakai high heels di panggung.
Aduh, masih banyak lagi yang kamu belum tahu tentang tante.
Kamu mau tahu nggak?
Tante nih itu sebelum married sama papanya Boy, tante tuh bekas model tahu.
Kamu tuh udah kayak tante aja, pakai cocok segala.
Gak usah khawatir.
Pokoknya nih, Tante akan nurunin semua ilmu kemodelan Tante buat kamu supaya kamu tuh bisa menang.
Makasih banyak ya Tante mau ngajarin aku.
Cantik, kamu tuh tenang aja tante.
Itu yakin banget kok.
Tante bisa bikin kamu anggun luar biasa, terus kamu juga bakal menang.
Harus pede dong.
Ngapain di sini? Gue.
Habis ini nih belanja buat nanti yang persiapan cocok.
Ah, seru banget sih.
Gue doain deh Reboy menang.
Oh, ya Allah.
Namanya juga macan, mama cantik.
Allah, cakep. Pas.
Namanya Mama Ci, mamanya Meli.
makanya cantik banget

Juara ya kita.
Reva enak banget sih dimanjain belanja-belanja bareng calon mertua.
Gue kapan ya kan mau juga belanja bareng mertua.
Terus udah gitu makan bareng, jalan bareng.
Seru, seru banget.
Elah, ngimpi apa bagaimana, Mel?
Calon mertua kamu mah gak kayak begini.
Ya elah, mimpi tengah hari bolong.
oh hujan begini
Siapa sih yang lo maksud nenek sihir, ha?
Lo tuh gak punya etika banget ya sama orang tua.
biar dia maja
Tunggu dulu, tunggu dulu.
Tunggu dulu, Nancy.
Kita belum selesai ngobrol.
Kamu tuh keterlaluan sekali ya.
Saya tuh gak habis pikir deh sama kamu. Kamu kan temennya Boy kan?
Tapi kok kamu nyebelin sekali jadi manusia.
Kayaknya tante lebih nyebelin daripada gue.
Kalau yang namanya Nancy, kalau udah siang pasti takut sama orang.
Kalian tuh hati-hati kalau bicara sama orang tua.
Gak ada sopan santun sama sekali.
Eh Lex, lo tuh kenapa sih ngomong kayak orang gak disekolahin aja?
Lo harusnya lebih hormat dong sama orang tua.
Apalagi Tante Marissa itu ibunya Boy. Lo punya.
Lo punya orang tua juga kan?
Mel, tuh anak kurang ajar banget.
Nggak bisa dibiarin ini sama orang tua begitu.
Eh, jadi anak jangan kayak kurang ajar begitu dong.
Boy baru tahu rasa.
Kasih tahu Boy aja biar digeprak sekalian.
Bilangin aja, emang gue takut.
Suruh dia cariin gue habisin dia.
Oh, pada diam, udah ya.
Kalau nggak pada pergi gua teriak nih.
Hah? Belum tahu nih tuh.
Teriak dong.
Mau tahu? Pada.
Pergi, pergi.
Mau teriakin lagi nih? Hah?
Kurang teriakin lagi. Udah, guys, cabut, cabut, cabut. Hah?
Panas tau gak? Aduh.
Kenapa begitu? Siapa sih tuh?
Udah Tante, gak apa-apa, cuekin.
Ya, terima kasih ya.
Ya, Jeng. Aduh, Jeng, kenapa dikatain nenek sihir begitu?
Biarin aja lah.
Terima kasih ya Mama Ci sudah ngebelain kita.
Harus buru-buru pulang.
Siapa sih tuh? Geng itu kok mamanya si Boy?

Gimana pun juga caranya sekarang kita harus cari Boy.
Kita harus kasih tahu ke Boy.
Kalau Alex barusan kurang ajar banget sama mamanya.
Dia pasti sedih deh.
Pasti gak terima, dia pasti marah.
Ayo, Mah. Ini bener banget.
Ini nggak boleh dibiarin kayak begini.

Kelanjutan ngebangun rumah Oki yang habis kebakaran.
Ya kalau menurut gue sih ya.
Saran gue, mendingan kita kumpulin aja.
Duit sumbangan buat Oki.
Buat dia bikin rumahnya.
Buat kehidupan dia sehari hari juga.
Dan kalau boleh sih.
Kalian minta tolong sama keluarga kalian juga.
Orang tua kalian.
Gak usah dipaksa.
Kalau kita nyumbangnya dikit, gak apa-apa kan ya, Boy?
Nggak ada yang maksa lu nyumbang.
Nih, nyumbang berapapun aja diterima kok.
Lebih baik nyumbang sih.
Dibandingin nggak nyumbang.
Ya kan yang penting keikhlasan dan niatnya.
Pasti dia lagi kangen sama gue tuh.
Sampai bawa emaknya kemari.
Mama sama aku ada perlunya sama Boy, Beb.
Apa kabar tante?
Kabarnya baik, Boy.
Hati tante tuh.
Ces plang begitu, teriris-iris.
Pasti gara-gara si Ian ya.
Sama-sama jelek udah kayak ya.
Emang hati tante kenapa?
Jadi gini, Boy.
Tadi gue ketemu sama nyokap lo di mall gitu.
Waktu lagi jalan sama mama gue.
Terus udah gitu gue liat nyokap lo dikerubungin.
Sama si jelek itu namanya.
Alex sama jelek tuh.
Si Alek itu emang kelakuannya jelek, Tante.
Emang si Alex ngapain tante?
Iya, jadi begitu, Boy.
Dibilang nenek sihir lah.
Di belakang. Aduh, jangan, jangan.
Tante aja sampe pusing dengernya.
Itu pergi setelah tante teriakin.
Masa sih, Tante?
Ya elah, masa gak percaya sih?
Meli punya buktinya.